Kami dijarah, kami dijarah.
Kami dijarah, tolong.
Kekisruhan terjadi di rumah jabatan Wakil Bupati Mamuju, Sulawesi Barat pada Selasa siang.
Ratusan warga memaksa masuk dan saling berebut mengambil sejumlah barang yang tersimpan di sini.
Tolong untuk pemerintah semua, tolong.
Barang-barang yang dijarah merupakan bantuan dari Badan Penanggulangan Bencana Nasional dan Kementerian Sosial Republik Indonesia.
Untuk korban bencana gempa bumi yang mengguncang daerah ini.
Petugas keamanan bahkan sempat kewalahan meredam emosi warga yang terus memaksa diberi bantuan.
Warga korban gempa menuding pemerintah setempat sengaja menimbun bantuan.
Dan baru akan disalurkan setelah Presiden Jokowi berkunjung.
Suruh mati rakyatnya. Kenapa? Sengaja.
Belum dapat tuh bantuan?
Nggak ada. Nanti kita yang keluar baru bisa dapat.
Ada sama sekali. Nggak ada sama sekali.
Makanya kita ini, makanya.
Tidak amburadul orang kayak menjarah.
Karena disimpan dari awal, bantuan datang dari atas.
Dari awal memang disimpan, tenda dari awal memang disimpan.
Nanti datang Jokowi baru dibagi.
Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten.
Mamuju mengaku pendistribusian bantuan sempat berjalan lancar dan tertib.
Namun, warga dituding tidak sabar menunggu bantuan.
Sehingga nekat melakukan aksi penjarahan.
Tidak ada tersisa. Tidak.
Perkiraan tadi itu mulai pagi sampai tadi ini mungkin setelah ada yang tertib.
Mungkin ada seribuan orang ada.
Yang terpaksa ya kita tidak ya, biar kita mau apa juga.
Tapi mereka sudah terlanjur memaksa.
Ya sudahlah, yang penting mereka jangan ada gontok-gontokan.
Mau ambil apa boleh buat.
Itu sudah kita pasrah lah istilahnya.
Keributan saat distribusi korban bencana alam di daerah ini bukanlah yang pertama terjadi.
Lambatnya pendistribusian bantuan untuk korban gempa dituding menjadi pemicu.
Hingga warga nekat menjarah.
Abdi Febriadi, Mamuju, Sulawesi Barat.